Seorang bayi berumur 1 tahun di Mojokerto
Kamis pagi harus bernasib tragis.
Muhammad Rafi tewas terlindas ban truk.
Akibat sang sopir tidak melihat korban.
Saat akan memundurkan truknya.
Sang ibu menangis histeris hingga berkali-kali pingsan.
Umi Mahmuda terus menangis histeris.
Begitu mengetahui anaknya Muhammad Rafi.
Yang berumur 1 tahun tewas setelah dilindas truk.
Di samping rumahnya Desa Mojorejo.
Kecamatan Pungging, Kabupaten Mojokerto, Kamis sore.
Tak kuat menahan kesedihan, Umi bahkan pingsan berkali-kali.
Ia masih tak percaya anaknya tewas mengenaskan.
Peristiwa berawal saat pemilik truk Bayu Pamungkas.
Memarkir truknya di samping rumah korban.
Karena hendak menjenguk ayah korban yang sedang sakit.
Usai berpamitan pulang, Bayu kemudian memundurkan truknya.
Namun tak disangka ternyata berdiri Muhammad Rafi di belakang truk.
Tak ayal, balita berumur 1 tahun tersebut terlindas ban truk hingga akhirnya tewas.
Dari hasil olah TKP diduga kuat ada unsur kelalaian dari kedua belah pihak.
Baik dari pengemudi maupun orang tua korban.
Namun karena lokasi kejadian berada di halaman rumah.
Untuk penanganan lebih lanjut, kasus akan ditangani Satuan Reskrim Polres Mojokerto.
Sementara jenazah Muhammad Rafi langsung dibawa ke kamar mayat.
Rumah Sakit Profesor Sukandar Mojokerto untuk diotopsi. Agung Wibowo,